Ratusan pelajar Kamis siang mengikuti kompetisi basket 3x3 yang digelar di Surabaya.
Final yang diikuti pelajar dari Aceh sampai Papua ini merupakan kompetisi pelajar terbesar di Indonesia.
Kompetisi ini merupakan modifikasi dari basket lima pemain.
Tim pesertanya merupakan pemenang di provinsi masing-masing.
Selama tiga kali digelar, kompetisi 3x3 pelajar diikuti lebih dari 27.000 peserta dari 7.300-an tim.
Capaian ini diakui Museum Rekor Indonesia atau MURI.
Nextnya ini harapannya 2-3 tahun ke depan ini akan jadi event yang lebih populer dan semakin diakui oleh dunia.
Bahkan di PON kemarin 3x3 sudah menjadi exhibition.
Jadi ini sudah menjadi lirikan untuk cabang.
Resmi yang baru untuk PON berikutnya.
Targetnya muncul atlet nasional seperti Erlan Prakarsa.
Jebolan kompetisi ini pada 2015.
Kata Yudo, kompetisi 3x3 merupakan upaya deteksi basket lintas atau DBL Indonesia.
Selaku penyelenggara untuk semakin mempopulerkan basket di seluruh wilayah di tanah air.
Pelajar dari SMA Negeri 1 Merauke misalnya, menembus final setelah menyisihkan puluhan tim.
Prestasi mereka sangat membanggakan bila dibandingkan dengan fasilitas olahraga terutama lapangan basket di tanah Papua.
Lapangannya masih kurang, tempatnya juga masih kurang.
Di sekolah-sekolah paling khususnya di Merauke paling cuma ada, kalau di SMA-nya saya ada 2 lapangan.
Tapi kalau di SMA lain cuma satu lapangan.
Yang udah di Jayapura juga kayaknya cuma ada satu lapangan.
Kita kekurangan tempat untuk.
Menariknya, fase final ini digelar di pusat perbelanjaan terbesar di Surabaya.
Fase final digelar mulai 29 September sampai 1 Oktober 2016.
Pemenangnya mendapatkan hadiah berlibur ke Jepang.